Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut dalam rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara RAPBN 2000.
Telah dirancang belanja untuk program prioritas pemerintahan mendatang.
Total nilai anggaran program prioritas mencapai Rp1.907 triliun.
Empat program prioritas di antaranya pembangunan infrastruktur, pendidikan, kesehatan, serta perlindungan sosial. Lakukan dengan mendorong pembiayaan yang inovatif, prudent, dan sustainable.
Sri Mulyani menyatakan asumsi makro belanja strategis di antaranya pendidikan antara 708 sampai 742 triliun, Dengan mengendalikan risiko utang dalam batas yang manajeble di kisaran 37,98
Untuk kesehatan 191 hingga 218 triliun rupiah, sedangkan perlindungan sosial mencapai 495 hingga 513 triliun rupiah. Hingga 38,7% PDB, mendorong efektivitas pembiayaan investasi mendukung transformasi ekonomi.
Dan memberdayakan peran BUMN, BLU, dan BUMD. Fungsi makro dan beberapa belanja strategis pendidikan tahun depan diperkirakan antara 708.
Hingga 742 triliun. Kesehatan 191 hingga 218 triliun. Perlinsos 496 hingga 513 triliun.
Birokrasi regulasi 273 hingga 283 triliun.
Asumsi makro untuk 2025 pertumbuhan antara 5,1 hingga 5,5%.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan kelanjutan rencana kenaikan pajak pertambahan nilai atau PPN menjadi 12% pada pemerintahan baru.
Sri Mulyani akan berkomunikasi untuk menyelaraskan kebijakan di mana transisi pemerintahan Jokowi ke pemerintahan Prabowo. Untuk mengenai PPN itu nanti kami serahkan.
Sehingga apa yang kita tuangkan akan bisa sedapat mungkin memasukkan seluruh aspirasi sehingga pemerintah baru programnya dan prioritas pembangunannya tetap bisa berjalan tanpa harus menunggu waktu.